Berikutnya, Saudara, dalam pidato Presiden terpilih Prabowo Subianto tadi malam tak terlihat calon presiden atau calon wakil presiden terpilih maksud saya Gibran Rakabuming Raka.
Pidato Prabowo tadi malam dihadiri seluruh ketua umum parpol anggota Koalisi Indonesia Maju.
Dalam pidatonya, Prabowo mengucapkan terima kasih secara khusus kepada Presiden Joko Widodo.
Menerima keputusan dari Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Prabowo Subianto didampingi seluruh ketua umum partai politik pengusung Prabowo Gibran saat menyampaikan pidato kemenangan pertama.
Usai KPU mengumumkan hasil rekapitulasi Pilpres 2024.
Termasuk Ketua Umum Partai Solidaritas Indonesia yang juga putra bungsu Presiden Jokowi, Kaesang Pangarep.
Namun, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka tak terlihat mendampingi Prabowo Subianto saat menyampaikan pidato kemenangan Pilpres 2024.
Ditemui hari ini, Gibran beralasan dirinya tidak datang karena masih melaksanakan tugasnya di Kota Solo sebagai wali kota.
Kemarin tidak mendampingi Pak Prabowo.
Waktu pengumuman ada alasan tertentu, Mas? Mungkin, Mas?
Ya karena masih kerja sebagai wali kota.
Nanti ketemu kok ya, tenang aja, tidak perlu memberitakan yang negatif.
Tiap hari ketemu apa tiap hari kontak juga kok ya.
Saya kan sudah berkali-kali bilang pekerjaan wali kota masih saya nomor satukan.
Presiden terpilih Prabowo Subianto dalam pidatonya kemarin menyampaikan terima kasih secara khusus kepada Presiden Joko Widodo.
Yang dinilainya telah memberi contoh.
Terima kasih saya dan penghargaan saya yang sebesar-besarnya kepada Presiden Republik Indonesia, Pak Joko Widodo.
Dengan kenegarawanan beliau, beliau telah memberi contoh rekonsiliasi besar.
Lawan beliau sekian tahun.
Beliau rangkul dan bahkan beliau yang juga sangat besar mendorong saya.
KPU mengumumkan pasangan Prabowo Gibran menang pemilihan presiden 2024 dengan suara sah terbanyak sebesar 58,90%.
Pasangan Anies dan Caimin unggul di dua provinsi.
Tim Liputan Kompas TV.